Mempelajari jurus Brajamusti.
Tanpa lebih dulu menguasai jurus Braja Segala.
Dan Braja Geni.
Sama artinya dengan menyimpan pedang tanpa sarung.
Biarkan dia mengantarkan obat itu.
Kecuali kamu mau menjadi jaminannya.
Apa benar itu, Bunda?
Aku sangat rindu sama Bunda.
Sekarang aku sudah bisa bertemu dengan Bunda.
Akhirnya aku bisa menguasaimu, Kian Santang.

Sekarang ini aku belum cukup kuat untuk melawannya.
Aku harus pergi.
Aku ingin membantu kamu.
Tapi sampai sekarang kan.
Aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
Bagaimana aku panggil Nyai Kemuning?
Ini penawar racun.
Yang saya cari. Terimalah. Alhamdulillah. Semoga Gusti Kentring Manik bisa sembuh dari racun.
Benar, Mahesa. Memang aku tidak boleh mencelakai penduduk. Sebaiknya aku menggunakan jurus suket.
Kalanjana. Aku tidak boleh mencelakai penduduk. Sebaiknya aku menggunakan jurus Suket Kalanjana.
Tunggu pembalasanku, Kian Santang.
Raden, Raden, Raden.
Tunggu, Raden. Tunggu, Raden.
Dari kami, Raden.
Maafkan kami jika kami tidak mengenali Raden.
Paman, bangunlah Paman. Tidak sepantasnya seorang manusia bersujud kepada manusia lain.
Tolong aku, Raden. Aku harus segera tiba di kampung sana.
Ada seseorang yang akan celaka jika aku tidak segera tiba di sana.
Tolong saya, Raden. Aku harus segera pergi.
Kalau matahari itu segera terbenam, orang baik itu akan dipenggal kepalanya, Raden.
Siapa orang yang dimaksud paman akan celaka?
Namanya Raja Sumur.
Dia orangnya yang sangat baik.
Dia rela menggantikan hukuman demi aku.
Aku sudah berjanji kepadanya.
Sebelum matahari terbenam aku harus segera ke sana.
Aku mohon Raden, tolonglah aku.
Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pertolongan untuk paman.
Aku harus segera pergi.
Agar paman yang tadi diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa.
Amin ya Allah.
Sepertinya hari ini matahari tidak bergerak.
Seharusnya ini sudah masuk waktu maghrib.
Tidak ada yang berhak membunuh. Karena matahari belum.
Berbenah.
Aku
Sepertinya.
Matahari tidak ada perubahan ya?
Iya, dari tadi kok nggak berubah ya?
Iya, dari tadi gitu-gitu aja.
Itu artinya doa kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala sangat sayang kepada Raja Sunu.
Karena dia yang sudah menolong Paman Barna.
Subhanallah.
Kau jalani hukuman.
Bukan kesalahanmu.
Aku